Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Dari anak trans nih, Aldi Rizky.
Masjid Agung Al Hikmah telah dua kali direnovasi.
Setiap jurusnya dapat menyakiti lawan hingga tak berkutik.
Ya, tidak seketat kalau mahasiswa pagi.